Pergi aja sama biro lain.
Kamu gak boleh pergi ke mana pun.
Ya, tapi aku udah gede, Mams.
Kamu tuh gak tahu, Tut.
Apa yang akan terjadi di sana?
Ya, tapi aku berhak nentuin masa depan aku.
Mama tuh udah pernah ke sana, Tut.
Yaudah kalau gitu aku mau pergi aja dari sini.
Mama tuh udah pernah mau mati, Tut.
Tadi saya ketemu.
Dede cantik, Kang.
Dede udah nikah?
Dede cantik cerita tentang Maeros.
Mereka sekarang tinggal di Sukabumi.
Ngerasa nggak dihargai orang.
Sebenarnya beliau pengen pindah di sini.
Pasti mau atuh sob.
Terima kasih, Kang, sebelumnya.
Jadi gini, Kang.
Supaya ke rumahnya Maeros.
Terus ngebujuk biar beliau mau pindah ke sini.
Kan beliau banyak jasa sama kita, Kang.
Kecuali sama Kang Koswara.
Ya, bukan berarti kita teh harus nunggu seseorang.
Berjasa dulu sama kita, baru kita mau menolongnya.
Ini rodanya belum dipasang, Kang.
Tapi gak genit.
Gak caper sama perempuan.
Kitanya teh udah gimana gitu.
Eh, tapi dianya cuek aja.
Jadi bikin penasaran.
Kalau akal sih.
Kelihatannya aja kayak caper, Tin.
Ya mungkin karena terlalu baik sama orang ya.
Jadi kelihatan kayak cari perhatian gitu ya.
Padahal sih enggak, Tin.
Kayaknya emak akan datang ke sini setiap hari.
Termasuk Sabtu, Minggu.
Buat jagain Edward.
Nggak usah, Mak. Jangan.
Kasian emak juga kan, emak udah tua, nanti capek.
Mending capek badan daripada capek pikiran.
Gak usah lah, Mak.
Biar gimana gimana juga.
Aceng kan sayang sama mertua Aceng sendiri.
Aceng pulang duluan ya, Mak ya.
Nanti sekalian aja.
Aku nggak boleh pergi ke Korea.
Itu jawabannya tuh.
Kalau gitu aku pergi aja sama biro lain.
Kamu gak boleh pergi ke mana pun.
Tapi aku udah gede, Mams.
Kamu tuh gak tahu, Tut.
Apa yang akan terjadi di sana?
Tapi aku berhak nentuin masa depan aku.
Mama tuh udah pernah ke sana tuh.
Yaudah kalau gitu aku mau pergi aja dari sini.
mama tuh udah pernah mau mati tut
Sejadahnya mau taruh di mana?
Berat rasanya kalau harus berjauhan lagi.
Kamu lihat kan?
Kamu lihat bekas luka di punggung Mama?
Dulu, setiap kali ada barang yang hilang.
Mamah yang dituduh mencuri.
Mama dipukulin, Tut.
Pernah sekali waktu antingnya mereka hilang.
Mama tuh sempat berpikir.
Apa lebih baik Mama berbohong aja sama mereka?
Kalau mama yang ambil antingnya supaya mama nggak dipukulin.
Mama dipukulin bukan cuma pakai tangan, Tut.
2 hari kemudian, antingnya ketemu ada di dalam mobil.
Mama tuh lega tuh.
Lega banget rasanya.
Mama malah dipukulin sama mereka karena Mama berbohong.
Kamu tahu, Tut?
Kalau Mama bisa teriak sama Allah.
Mama tuh rasanya pengen pulang.
Makanya mama tuh gak mau.
Mama gak mau sampai kamu ngerasain hal seperti yang Mama rasain.
Mama gak mau, Tut.
Kamu ngerti gak?
Kita perempuan harus kuat ya.
Kamu harus kuat seperti mama.
Udah beli ban?
Kalau kita undang Maeros ke sini.
Waktunya tepat banget, Kang.
Nih, Ceu Esy kan mau berangkat.
Jadi seolah-olah kita nggak mengada-ngada.
Ide kamu bagus.
Gimana kalau kita ke rumah Kang Akum?